Sejak awal sampai hari ini.
Para pejabat negara, ada yang pimpinan partai.
Dan bukan mendatangi.
Dengan misi ada yang.
Supaya PKS keluar.
Dari koalisi itu dan.
Ya namanya iming-iming bentuknya macam-macam lah.
Seperti apa? Apakah itu posisi, apakah itu
Sumbangan material karena.
Di balik tekanan godaan.
Atau rayuan itu pasti ada sesuatu yang.
Besar dan itu adalah merupakan.
Atau call bagi kita.
Untuk terus meneruskan.